Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono berkaraoke bersama Menteri Pertahanan Prabowo Subianto yang juga bakal capres dari Gerindra di acara ulang tahun Pepabri.
Sementara pasangan Anies Baswedan Mohaimin Iskandar bersilaturahmi ke Partai Keadilan Sejahtera membahas strategi pemenangan.
Selasa pagi, Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono, duduk satu meja bersama Menteri Pertahanan Prabowo Subianto di acara Hari Ulang Tahun ke-64 Persatuan Purnawirawan Warakauri TNI Polri atau Pepabri.
Selain kedua tokoh ini, turut hadir mantan Kepala Staf Tiga Matra, yakni Wiranto, Arief Kusharyadi, serta Rilo Pambudi.
Dan Prabowo duduk bersebelahan.
Keduanya duduk satu meja bersama dengan sejumlah tokoh penting lainnya di TNI Polri seperti Agung Gumelar dan Hendro Priyono.
Keduanya tampil akrab, bahkan sebelum meninggalkan acara sejumlah tokoh ini sempat berfoto dan berkaraoke menyanyikan lagu Koes Plus berjudul Manis dan Sayang.
Usai acara, SBY menolak berkomentar di hadapan awak media, sedangkan Prabowo berkomentar singkat soal pertemuannya dengan.

yang menyambutnya adalah s b
Ia menyebut pertemuan ini memang dalam rangka HUT Pepabri.
Namun ia tak menjawab di momen ini apakah turut dibicarakan lobi-lobi politik agar Demokrat merapat ke koalisi pengusungnya.
namun ia tak menjawab di momen ini apakah turut dibicarakan lobi lobi politik agar demokrat merapat ke koalisi pengusungnya
namun ia tak menjawab di momen ini apakah turut dibicarakan lobi lobi politik agar demokrat merapat ke koalisi pengusungnya
Jakarta Barat. Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar tiba di DPP PKS sekitar pukul 12.30 menit waktu Indonesia Barat.
Pertemuan dilangsungkan usai makan siang bersama jajaran petinggi PKS, PKB, serta Partai Nasdem.
Saat tiba di DPP PKS, Anies disambut langsung oleh Presiden PKS Ahmad Syaikhu, Sekretaris Jenderal PKS Abu Bakar Al-Habsyi, dan jajaran petinggi DPP PKS.
Pertemuan ini membahas dukungan PKS kepada Anies Imin serta strategi pemenangan koalisi perubahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.